Sementara calon wakil presiden Sandiaga Uno berjanji meningkatkan perekonomian rakyat di berbagai golongan di Surabaya.
Tim pemenangan menginginkan agar para relawan bekerja dengan tulus memenangkan dirinya dalam pemilu 2019 mendatang.
Tim relawan menyatakan tidak hanya berbicara masalah perolehan suara, namun akan mengawal segala gerakan dengan melibatkan para kaum anak-anak.
Sementara Sandiaga Uno berjanji akan memprioritaskan ekonomi rakyat dan membidik sebagai sektor untuk menciptakan lapangan kerja di depan ribuan Forum Jamaah Surabaya atau Forjas.
Sandiaga juga berkomitmen akan membawa peningkatan.
Di bidang ekonomi untuk semua golongan jika terpilih nanti, serta akan terus membawa perubahan dalam pembangunan ekonomi rakyat.
Tentunya ini adalah semangat dari teman-teman yang ingin mengubah arah pembangunan kita ke depan yang lebih memprioritaskan ekonomi.
Selain membidik ekonomi, Sandiaga juga akan meningkatkan pengelolaan sumber daya manusia bagi berbagai.
Kalangan masyarakat yang belum mendapatkan kesempatan mengenyam pendidikan.